Next time kita ketemu lagi.
Nanti kalau kamu udah selesai baca novelnya.
Soalnya saya mau minta pendapat kamu.
Tapi tolong ya nak, udah cukup. Cukup sayang.
Jangan berbuat seperti ini lagi.
Demi kebaikan kamu.
Kok dia kirim pesen ya?
sampai jumpa lagi
Udah pagi lagi.
Itu tumben banget sih nih.
Biasanya dia ngechat duluan atau telepon duluan.
Tapi kok ini enggak?
Ya?
Sih HP aku error?
Tapi ngapain juga ditelepon duluan?
Yang ada nanti dia kegeeran lagi.
Aku nggak boleh nelfon Angga duluan.
Nanti Oma potongin lagi ya.
bentang bentang ada croissant
Kamu bilangnya bonjour.
Selamat pagi, Pak. Selamat pagi.
bapak sarapan ya
Ya.
Andin kan udah berangkat tadi pagi.
Dia bawa koper terus terlihat buru-buru.
Perasaan kemarin dia nggak marah.
Dia pasti sedih ditinggal 3 hari selama Andin di seminar.
Papa berangkat kerja dulu ya.
Kamu nurut sama oma.
Kalau kangen sama mama, telpon.
aku langsung berangkat
Ya, aku bawa di jalan.
Aja enggak.
Gak pernah.
Gak usah, gak usah.
Biar Andin sadar sendiri sama kesalahannya.
Kos kaki sebelah.
Bohong kalau selama 3 tahun ini aku tidak terbiasa manggil Elsa.
Setiap apa pun yang aku lakukan.
Elsa selalu bantu untuk menyiapkan semuanya.
Kamu pinjam uang sama orang tua aku?
Ngapain kamu transfer ke mama?
Kenapa kamu transfer ke mama?
Aku transfer buat Mateo.
Tapi mungkin ini yang terbaik.
Agar kita berdua tidak saling.
Sama seperti kaos kaki ini, gak ada pasangannya.
Siapa yang telepon?
Panggilan buat mediasi.
Nino bener-bener mau cerai sama aku.
Nino mau cerai sama aku.
Aku lebih baik mati aja ya.
Gak bisa aku mah hidup kayak gini.
Gak boleh ngomong begitu.
Aku gak mau cerai sama Nino.
Kok Bapak ke kantor?
Bukannya hari ini Bapak liburan ya?
Nggak jadi, Pak.
Tapi kemarin kan, Pak.
Kamu tolong siapin agenda meeting saya hari ini ya.
Liburan hari ini. Tiket pesawat, sewa villa, dan booking.
Kamu ini sengaja atau
Memang nggak patuh sama omongan saya.
Saya kemarin bilang apa sama kamu?
Saya minta ini dibatalkan semuanya.
Saya nggak jadi liburan. Iya Pak, saya juga.
Tapi semalam Bu Andin chat saya, Pak.
Untuk jangan membatalkan bookingan liburan.
Kalau sampai liburannya Pak Al dibatalin gitu aja.
Udah disiapin semuanya.
Dipilihin yang terbaik.
Masa mau dibatalin gitu aja sih?
Mana gak bisa di refund semua lagi.
Chat dari siapa nih?
Kok nomor gak dikenal?
Istrinya Pak Al.
Untuk semua paket liburan yang udah Mbak Feli booking.
Jangan dibatalkan ya, Mbak.
Saya dan Pak Al akan tetap liburan.
Berangkat besok sore.
Berarti Pak Al dan Bu Andin tetap berangkat.
Gak mungkin, Vel.
Andin gak tau nomor kamu.
Boleh saya lihat chat Andin ke kamu?
Saya tuh belum cerita apa pun soal liburan ini ke Andin.
Gimana Andin sampai tahu?
Bu Andin taunya dari saya, Pak.
Kemarin saya ke rumah Bapak.
Buat antarkan berkas.
Selamat liburan ke Bu Andin.
Terus Bu Andin nanya-nanya ke saya, Pak.
Andin lagi seminar.
Saya kira Bu Andin sudah tahu soal liburan ini, Pak.
Kiki udah nyampe kantornya Mas Al ini.
Bawain koper yang isinya baju-bajunya Mas Al.
Sesuai list yang dikasih sama Mbak Andin.
Andin yang suruh kamu?
Tadi subuh Mbak Andin masuk ke kamarnya Kiki.
Terus Mbak Andin bilang.
Kalau Mbak Andin sama Mas Al itu mau liburan.
Terus Mbak Andin nyuruh Kiki buat beres-beres barangnya Mas Al.
Pas Mas Al udah berangkat ke kantor.
Yaudah, sekarang mau naik ke ruangan saya.
Gede banget ya kopernya Mas Al.
Super girl jadi kuat bawa ke sini.
Setelah di usia pernikahan 5 bulan.
Gak sabar Kiki.
Nutup lagi ya.
Makasih, Mas.
Maaf kalau gede kopernya daripada orangnya, Mbak.
Aduh, udah tahu ini kopernya gede banget.
Love in.
Iya. Boleh, boleh. Gue kan mau pinjemin novel ini ya ke Michelle. Apa gue coba ajak ketemuan Michelle aja kali ya?
Oh ya ampun, Rafael.
Sorry banget ya aku belum nyimpen nomor kamu.
Aku belum ada nomor kamu.
Kamu hari ini sibuk nggak?
Ini baru aja mau berangkat ke rumah sakit sih, kenapa?
Saya mau ngajak kamu ketemuan.
Tapi aku kan sore ada praktek.
Gimana kalau kita ketemunya pas brunch aja?
Oke, oke. Nggak masalah.
Saya juga ngajarnya ntar siang.
Yaudah kalau gitu, gimana kalau kita ketemu di Stanford Coffee jam 10-an?
Selamat liburan ya.
Papa.
jangan lama lama mau berangkat
Lama-lama, Pa.
Nanti.
nanti aku kangen
Kangen.
Kamu di rumah nurut sama oma sama Ancus ya.
Jangan nakal nakal ya.
Udah. Halo.
Jadi mama udah tahu soal ini.
Andin yang rencanain ini semua.
Iya, jadi tadi Andin chat mama.

Katanya dia mau.

Dan lebih memilih untuk pergi liburan sama kamu.
Makanya tadi pagi dia berangkat pagi pagi sekali.
Untuk ke kampus cari dosen buat ganti dia seminar.
Jadi nanti sore bisa liburan sama kamu.

Yaudah, jadi kamu tunggu Andin aja di kantor ya.
Tadi mama udah suruh Kiki untuk anterin koper kamu ke kantor.

Udah sampai.
Yaudah, well.
Pokoknya jadikan ini kenangan kamu.
Untuk seumur hidup ya.
Rena serahin aja ke mama.
Beres pasti ya.
Mama akan jagain Rena.
Ada Mirna juga kan?
Terima kasih ya, Ma.
Bye, Ma.
Papa liburan.
Kita berangkat dong.
Yuk, kita berangkat yuk.
yuk yuk yuk
Satu, dua, tiga.
Mau kasih kejutan ke saya.
Mau nyenengin saya.
gapain kalian masih disini
Sini.
saya berangkat sore ya

Berarti saya masih ada waktu buat kerja.
Kumpulin semua agenda saya hari ini.
Ini mobilnya kenapa sih?
Kok gak kayak biasanya?
Tarikannya kok nggak enak banget.
Ini karena aku sering nebeng mobilnya Angga.
Makanya aku nggak sempet servis mobil.
Mendingan habis ketemu Rafael aku bawa mobil ini ke bengkel aja.
Michelle belum datang.
Gue tunggu aja.
Anting yang gue temukan di depan kafe ini kan.
Belum gue balikin ke pemiliknya.
Maaf, Bu, mengganggu.
Kebetulan saya menemukan anting ibu di depan Stanford Coffee.
Ibu kapan ya ada waktu?
Saya nggak pernah kehilangan anting dan nggak pernah ke kafe itu.
Maaf ya Bu, sudah mengganggu.
Dan nomor telepon yang waktu itu mereka kasih.
Juga salah sambung.
Mending gue tanya dulu deh.
Selamat pagi, Pak. Ada yang bisa saya bantu?
Saya yang waktu itu menanyakan nomor HP pemilik anting.
Yang hilang di cafe ini.
Dan nomor telepon yang waktu itu Mbak berikan ke saya.
Sepertinya salah tulis deh, Mbak.
Soalnya saya sudah coba hubungi.
Tapi salah sambung.
Boleh saya minta?
Oh, nomor telepon pemilik anting itu ya?
Wah, sayang sekali, Pak.
Tapi catatannya sudah saya buang.
Karena kan sudah saya kasih ke Bapak nomornya.
Jadi seminggu lalu itu.
Saya menemukan sebelah anting yang terjatuh di parkiran kafe ini.
Pemiliknya belum ngambil juga.
makanya antingnya yang terjatuh di parkiran cafe ini

Bertanggung jawab juga ya.
Kita duduk aja.
Aku yakin kamu udah tahu rencana aku.
Tunggu aku di kantor kamu ya, Mas.
Dan aku terpaksa ikut seminar ke Bandung pagi ini.
Tapi jam 12 siang.
Aku balik lagi dari Bandung langsung ke kantor kamu.
Kamu kerja aja dulu.
Sampai nanti sore ya, Mas.
Kalau mau ngajak liburan.
Jadi aku nggak kelabakan begini.
Tapi aku seneng kok, Mas.
Saya juga senang, Din.
Kamu merencanakan ini semua buat kita.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Banget sampai ke sini.
Mau liburan sama Mbak Andin.
Kamu kalau masuk ruangan saya.
Bisa ketok dulu nggak?
Kiki udah ketok kok, Mas.
Dari tadi lima kali ada Kiki ngetok.
Tapi Mas Al gak denger.
Mbak Kiki wajar sih.
Soalnya kan lagi bahagia.
Makanya nggak denger kalau ada orang mau masuk.
Ini Kiki mau nganterin koper, Mas.
Ya udah, makasih ya.
Biar Randy yang nganter ya.
Randy mau ke rumah saya ngambil berkas-berkas soalnya.
Soalnya mulai saya liburan.
Selamat berlibur ya Mas Al sama Mbak Andin.
Bilang selamat berlibur ya Mas Al dan Mbak Andin.
Salam buat Mbak Andin, Mas.
Gitu Kiki tadi.
Oh ya, Kiki pamit dulu ya, Mas, ya.
Permisi Mas, ini kopernya ya.
Kamu habis anterin koper ya?
Ke ruangan Pak Al.
Pokoknya liburannya Mas Al dan Mbak Andin itu harus Mas Randy pastikan.
Pokoknya jangan sampai ada yang berani SMS Mas Al atau telepon Mas Al bahas masalah pekerjaan.
Soalnya Kiki itu pengen banget loh Aladin segera on the way, Mas.
Udah lelah Kiki itu menunggu 5 bulan ini.
Oh ya, kamu mau pulang ya?
Biar saya anterin ya.
Tadi Pak Al juga ngechat saya buat nganterin kamu.
Sekalian saya juga ngambil berkas di rumah.
Capek-capek nganter koper sampai pinggang mau copot.
Pulangnya dapet hadiah.
Diantar pulang sama Mas Randy.
Kiki menang banyak ini namanya.
Pasti kamu suka banget sama ini novel.
Iya, yang aku denger sih reviewnya emang orang-orang bilang itu pada bagus-bagus.
Makanya aku gak sabar banget pengen baca.
Saya boleh tanya nggak?
Kamu sama Aldebaran itu ketemu di mana?
Aku sama Al sih.
Sebenarnya teman dari kecil, Rafael.
Jadi kita itu sama-sama tinggal di Amerika.
Pas SMA sih juga sempat bareng, cuman pas kuliah kita pisah.
Kalau Al itu tetap di Amerika.
Kalau aku ke Aussie.
Terus pas aku ambil spesialis.
Aku di Amerika.
Tapi Al udah balik ke Jakarta.
Sama Andin kenal di mana?
Itu teman satu kuliah.
Cuman waktu itu.
Saya sempat sakit lama.
Jadi saya terpaksa ngambil beberapa mata kuliah untuk diulang.
Jadi saya ikut angkatannya Andin deh.
Ya, karena itulah.
Saya sama Andin jadi akrab.
Jadi deket banget dong.
Andin itu udah saya anggap sebagai adik saya sendiri.
Kalau gitu, kamu tahu dong waktu kasus Andin di penjara.
Justru waktu itu saya lagi ngambil S2 di Seoul.
Makanya saya nggak tahu.
Saya juga baru tahu setelah saya ketemu sama Andin.
Di kampus Pelita Nusa.
Saya ngerasa ada yang aneh sih.

Rasanya nggak mungkin Andin melakukan hal seperti itu.
Ya, sama sih aku juga mikirnya kayak gitu.
Waktu itu aku sama Angga sempat nyelidikin.
Ya, saya juga sempat selidikin.
Cuma sampai sekarang.
Saya belum ketemu petunjuk baru.
Gimana kalau kita cari waktu untuk nyelidikin bareng?
Ide bagus tuh.
Ya udah aku izin pamit dulu ya.
Ini novelnya aku pinjam, gak apa-apa kan?
Aku sekalian mau langsung ke rumah sakit.
Yaudah, sama saya juga harus segera ngajar.
Kita ke depan sama-sama.
Aku sama Mas Al ke Malang dan Bromo liburan.
Papa mau oleh-oleh apa?
Kenapa kok senyum-senyum?
Andin barusan chat aku.
Dia bilang dia lagi liburan.
Papa senang dia liburan sama Al.
Mama juga ikut senang dengarnya.
Mudah-mudahan mereka akur ya, Pak ya.
Udah gak ada ribut ribut lagi.
Next time kita ketemu lagi.
Nanti kalau kamu udah selesai baca novelnya.
Soalnya saya mau minta pendapat kamu.
Selamat pagi, Pak. Dengan Bapak Rafael.
Ini dengan siapa ya?
Velg pesanan Bapak sudah masuk dari Jepang.
Mau dipasang kapan ya, Pak?
Gimana kalau siang ini, Mas?
Sejam lagi saya sampai sana.
Baik, Pak. Terima kasih.
Aduh, kok gak mau nyala sih mobilnya?
Ini pasti gara-gara kelamaan gak di servis deh.
Terus gimana dong?
Kok Michelle nggak jalan-jalan?
Apa ada masalah?
Belum jalan.
Aku gak tahu kenapa gak bisa jalan, Rafael.
Biar saya periksa.
Kamu nggak pernah isi air radiator ya?
Yaudah gini aja.
Mending sekarang kamu saya antar.
Biar mobil ini diurus sama orang bengkel.
Daripada kamu telat praktek kan?
Aduh, Rafael gak usah repot-repot ya.
Aku bisa pesan taksi kok.
Ini nggak ngerepotin.
Lagian saya juga mau ke bengkel daerah sana.
Kamu mau ke rumah sakit Sejahtera kan?
Ya udah bentar ya.